Jadi ketika para kepala desa demo ke sini, dia itu sebetulnya terlibatkan dalam proses-proses kampanye, tidak netral.
Kepala daerah dalam hal ini PJ bisa melarang.
Bahkan di Undang Undang Desa nomor 6 2014, dia bisa memberi teguran satu kali, dua kali, dan ketiga memberhentikan sementara kepala desa.
Dan itu tidak satu pun yang dilakukan.
Dan gubernur yang melakukan itu, melarang kepala desanya berangkat ke Jakarta demo-demo itu.
Atau ikut gerakan-gerakan pertemuan itu hanya Sultan Hamengkubuwono sebagai gubernur DIY, hanya beliau.
Kemudian yang ketiga, menteri-menteri loyalis.
Nah, kami juga pernah jadi di politik di Wapres.
Yang ditegakkan dipakai waktu itu zaman Presiden SBY memimpin pemerintahan.
Jadi kalau misalnya ingin ikut terlibat dalam kampanye, menteri yang berasal dari partai politik ya, bukan yang dari profesional.
Sehingga praktek itu menjaga pemilu dari soal soal kemungkinan tuduhan tuduhan.
Menggerakkan menggunakan aparat negara atau pejabat negara.
Apakah PJ ada garis?
Apakah ada perencanaan kecurangan?
Nah, kalau menjawab ini kita analisisnya ini, analisis ya, tapi memang perlu pembuktian.
Analisisnya sejak pembuatan kebijakan.
Sudah ada tanda-tanda kenapa kok dilakukan resentralisasi politik namanya.
Ditarik itu kewenangan pengangkatan PJ itu ke tangan presiden.
Semula dibagi bupati wali kota, pengangkatan PJ-nya prosesnya cukup di Kemendagri.
Tetapi kemudian kop PJ Bupati Wali Kota pun ditarik ke istana.
Nah, itu kemungkinan ada tanda tanda.
Indikasi bahwa ada target-target tertentu yang akan dicapai.
Yang ketiga adalah briefing presiden sendiri ketika bikin raker dengan para PJ.
Yang mengarahkan bahwa Anda akan kami evaluasi setiap hari.
Kalau Anda tidak jalan, kalau Anda miring-miring.
Nah, itu dia, miring-miringnya itu kita baca sebagai tidak ikut arahan beliau.
Nah, itu kemungkinan saya menafsir ya, ada perencanaan.
Mobilisasi itu bisa terjadi mobilisasinya karena ada kepentingan kepala desa sendiri.
Menyangkut perubahan undang-undang desa, ya, undang-undang desa nomor 6 2000.
Jadi mereka ingin transaksi, kalau bisa dibantu perpanjang masa jabatan.
Dan nambah bantuan dana desa menjadi sekian M dari 1 M.
Nah, itu mereka akan ikutlah memberikan perhatian untuk mendukung kemenangan-kemenangan pihak-pihak yang berkepentingan.
Nah, jadi ada kemungkinan begitu seperti terbukti dari pertemuan-pertemuan yang digalang.
Antara lain menghadirkan paslon 02 ya, saudara calon wapresnya Pak Gibran waktu itu.
Berikutnya untuk Prof. Yusril, yang pertama tadi.
Kepala daerah, apakah hanya presiden saja yang ditimpakan persoalannya?
Kenapa juga tidak DPR juga ikut gitu ya melakukan rencana perubahan.
Nah, hemat kami DPR memang tentu juga punya kewenangan membentuk undang-undang.
Tetapi dalam hal pemilu, ya dalam hal pilpres, pemilu khususnya.
Yang paling mengetahui perkembangan-perkembangan.
Keadaan itu adalah pemerintah.
Ya, data, kemudian ada berbagai macam fenomena di lapangan.
Pemerintah lebih tahu daripada kawan-kawan di DPR.
Nah, sebagai presiden, sebagai satu lagi ada alasan saya.
Presiden sebagai policy maker in chief, dia bertanggung jawab.
Karena kebijakan pemilu yang difasilitasi dengan cara buruk.
Dialah yang akan ditanya lebih dahulu oleh rakyat, bukan DPR.
Nah, dengan demikian dia harus lebih dahulu melakukan prakarsa itu.
Mungkin dulu sudah pernah ada orang yang mengusulkan perpu saja.
Tapi tidak juga diambil oleh beliau.
Yang kedua, soal bagaimana kemungkinan kalau andai kata diadopsi.
Kebijakan itu betul jadi, ya, perpanjang masa jabatan.
Nasib Gubernur Anies.
Yang akan maju Pilpres, Nasib Gubernur Ganjar yang akan maju Pilpres.
Karena begitu masa pilpres datang, mereka mengundurkan diri dari jabatan, Pak.
Dan wakilnya naik memimpin, melanjutkan.
Bukan PJ ASN yang setia dan loyal kepada presiden.
Yang terakhir untuk Pak Fahri tadi saya kira saya sudah jawab.
Sama dengan yang saya sampaikan kepada Pak Bambang.
Dan riset, kami punya riset Pak Ketua.
Nanti kalau diizinkan saya akan melalui pengacara akan sampaikan hasil riset.
Ya, tapi satu lagi ini dari Prof Eni mau yang mulia, mau ada yang ditanyakan.
Baik, terima kasih Prof. Jo, ahli.
Seingat saya mungkin pada saat desain penyusunan undang-undang pemilu kada itu.
Itu Pak Jo kelihatannya ikut aktif di situ.
Nah, pada saat itu apa kemudian yang menjadi legal reasoningnya atau raison d'etre-nya?
Kemudian muncul ketentuan peralihan yang menentukan tentang pengangkatan pejabat di situ.
Kalau sekarang kemudian dimunculkan sebagai sebuah permasalahan.
Yang data empirik yang tadi dimunculkan itu, silakan dijawab.
Yang Mulia Hakim Eni, kami kemukakan bahwa ketika Undang-Undang Pilkada nomor 10 tahun 2016 ini diproses dibuat.
Kami sudah tidak di Dagri lagi.
Saya pensiun terakhir Desember 2000.
Jadi per 1 Januari 2015 saya kembali ke kampus mengajar.
Jadi ketika ini diproses kami tidak terlibat.
Yang melanjutkan Otda waktu itu dipimpin oleh Pak Soni.
Mudah-mudahan bermanfaat untuk pengambilan keputusan.